Selalu tersenyum, memberikan semangat untuk generasi muda, generasi milenial yang ada di Indonesia.
Luar biasa sekali.
Nah, Kang Vicky, kita melihat bahwa pemerintah kan tidak diam saja ya menghadapi krisis dikarenakan oleh pandemi COVID-19.
Nah, seperti yang kita tahu bahwa pemerintah juga sudah menggulirkan bantuan presiden untuk UMKM.
Untuk membantu pelaku UMKM melewati cobaan di saat pandemi ini.
Nah, berapa besar bantuan Presiden untuk UMKM yang sudah digelontarkan?
Boleh di-share sedikit buat kita, Kang Vicky.
Iya, tadi juga ada potongan video Pak Presiden ya, sudah menyampaikan.
Jadi Banpres Produktif Usaha Mikro atau kita singkat BPUM ini kan udah tahun kedua.
Nah, untuk tahun ini BPUM atas arahan Presiden ini dilanjutkan dengan nilai 1,2 juta rupiah.
Untuk total 12,8 juta ya pelaku usaha mikro.
Sehingga memang tadi Pak Presiden menyampaikan ini keseluruhan ada 15,36 triliun.
Yang hari ini sudah terdistribusi sebanyak 9,8 juta pelaku atau setara dengan 11,76 triliun.
Yang 3 juta terakhir nih, insya Allah target kami bulan Agustus ini sudah selesai ya.
Nah, terkait dengan dukungan.
Pelaku UMKM dan koperasi juga sebetulnya bukan hanya di Banpres Produktif Usaha Mikro.
Ada KUR, program kredit usaha rakyat, ini juga dari total 253 triliun yang sudah dianggarkan.
Nah, ini secara khusus juga ada relaksasi bunga kredit ya, pinjaman sampai dengan akhir tahun ini secara khusus memang.
Diringankan lagi bunganya.
Dari sisi skema juga Pak Teten sudah mengajukan proposal kepada Presiden dan sudah disetujui.
KUR ini yang sebelumnya kan tanpa agunan ini maksimum 50 juta, yang dengan agunan sampai dengan 500 juta.
Nah, ini sebetulnya bagaimana juga mengaktifasi, reaktivasi.
Usaha dari pelaku UMKM ini kita dorong dan sudah disetujui oleh Presiden.
Yang tanpa agunan itu sampai dengan 100 juta dan dengan agunan itu sampai dengan 20 miliar.
Ini luar biasa menurut kami ya.
Sehingga cita-cita UMKM naik kelas dengan ekosistem pembiayaan yang mudah dan murah.
Ini juga dapat diakses untuk pelaku UMKM.
Nah, termasuk tadi isu digitalisasi, ini juga banyak sekali program yang sudah dikerja.
Samakan dengan lintas stakeholders, baik kementerian lembaga lain, kemudian tech company.
Kemudian juga dari kampus gitu ya, dan para pelaku komunitas startup digital, dan tentunya komunitas-komunitas terkait lah ya.
Nah, ini yang juga didorong bagaimana UMKM ini masuk ke rantai pasok industri.
Khususnya salah satunya dengan kerjasama dengan BUMN. Pak Menteri Erick Thohir sudah membuat program.
Namanya pasar digital UMKM BUMN, di mana capex sebesar 14 miliar di BUMN ini bisa dikerjakan oleh UMKM.
Yang awalnya hanya 2,5 miliar nih, ditingkatkan lagi, ini bicara akses pasar ya.
Nah, itu juga tentunya melalui akses digital.
Terakhir mungkin bisa saya sampaikan terkait dengan belanja pemerintah.
Ini juga sudah ada amanah dari Undang-Undang Cipta Kerja dengan.
Aturan turunannya yaitu PP 7 2021, di mana ada dua sisi nih.
Ini diwajibkan dikerjakan oleh UMKM.
Hari ini sudah ada sekitar 200 ribu UMKM lebih yang sudah onboarding dengan 1.200 kategori produk, dan untuk akses pemasarannya, yaitu untuk lokasi usaha.

kalau haruslish perskela angka
Jadi kita coba buat pendekatan memang dari hulu hilir ya, Banpres Produktif Usaha Mikro jelas itu mengintervensi dari sisi supply-nya.
Tapi dalam proses dan sampai dengan akses pasarnya di demand side-nya itu juga diintervensi dengan adanya belanja.

Kang Vicky, terima kasih banyak atas informasinya.
Dan seperti yang Kang Vicky sampaikan tadi bahwa sudah ada penyerapan 9,8 juta pelaku UMKM yang menerima banpres kan.
Kalau kita balik lagi, berarti masih ada 3 juta lagi ya Kang ya, betul.
Nah, 3 juta ini mungkin masih ada masyarakat yang masih penasaran apa aja sih kriteria-kriteria untuk UMKM ini biar bisa mendapatkan banpres tersebut, Kang Vicky.
Ya, yang pasti ini untuk usaha mikro ya, bukan UMKM keseluruhan.
Jadi yang kecil menengah tentunya ini beda lagi programnya.
Kecil menengah kan biasanya mengakses pembiayaan lewat KUR.
Nah, untuk yang Banpres Produktif Usaha Mikro ini jelas persyaratannya bahwa
Ini adalah usaha mikro tentunya yang belum menerima juga gitu ya, diprioritaskan memang.
Sekarang itu ada arahan memang di wilayah-wilayah yang memang sangat terdampak ya dalam hal ini.
Di wilayah-wilayah yang zona merah, zona hitam, terkait dengan kemarin juga PSBB darurat gitu.
Nah, ini yang sebetulnya diprioritaskan.
Namun memang terkait dengan persyaratan yang lain.

Bukan pegawai negeri atau BUMN atau TNI Polri dan seterusnya.
Jadi betul-betul real usaha mikro, pelaku usaha mikro.
Berarti harus benar-benar real pelaku usaha mikro tuh untuk masyarakat mungkin di sini bisa dicatat kembali ya.
Dan semoga bantuan ini juga bisa dirasakan manfaatnya secara langsung.
Dan digunakan secara baik ya, jangan sampai dilakukan konsumsi yang konsumtif atau berlebihan.
Tetapi memang untuk kepentingan si usaha mikro itu sendiri.
Dan mungkin Kang Vicky, saya juga ingin menanyakan bahwa selama menggelontarkan dana Banpres tersebut untuk UMKM,
Kira-kira apa yang menjadi evaluasi pemerintah, Kang?
Iya, yang pertama tentunya terkait dengan data pelaku.
Ini kita kan ingin betul-betul memastikan si penerima itu adalah usaha mikro.
Dan so far sih dari beberapa.
Survei yang terkait dengan evaluasi dari BPUM ini juga terkait hal tersebut banyak sekali yang menyatakan bahwa BPUM ini tepat sasaran.
Dan juga memang ada 85 responden UMKM dari apa yang mendapatkan BPUM ini juga sudah berjalan.
Ini dari survei Mandiri.
Jadi memang itu tantangan dari disrupsi pandemi ini ya.
Jadi monitor terkait dengan BPUM ini.
Ya, baik Kang Vicky. Saya perlu informasikan ulang, usaha mikro.
Sepertinya ada sedikit trouble di suara.
Ya, nggak apa-apa. Kita boleh sambil menunggu penyelesaian trouble tersebut, mungkin kita bisa move ke Mas Andanu Prastyo.
Nih, selaku founder Kopi Tuku dan Maka Group.
Iya, luar biasa sekali. Senang banget loh hari ini aku bisa ketemu walaupun secara virtual sama Mas Andanu.
Yang di Gading Serpong.
Di sini udah ngopi semua ya.
Ya, tetangga tetangga tuku ya, #tetanggatuku.
Mas Andanu nih, di sini kita melihat pandemi belum terlihat hilalnya kapan akan berakhir.
Namun gimana pun bisnis juga harus terus berjalan ya.
Jadi salah satu cara bertahan saat pandemi ini pasti dengan terus berinovasi dan berkreasi.
Bagaimana Anda terus menggali kreativitas untuk tetap berkompetisi di masa pandemi ini, Kak?
Thank you, Mbak Anat.
Kalau ini aku sharing dari sudut pandang aku pribadi maupun mewakili teman-teman di

Yang jelas waktu itu salah satu meeting yang paling seru dan menegangkan dan apa ya.
Ya tadi, sampai sekarang aja hilalnya tidak ketemu, apalagi di tahun lalu di bulan Maret kira-kira itu.
Aku ingat banget meeting tanggal 20 Maret kalau nggak salah itu.
Itu adalah meeting yang benar-benar, jadi kita mau gimana nih?
Jadi target tahunan kita mau kita lanjutin, mau kita ubah.
Terus kita mau hidup dengan sisa cash kita sekarang.
Atau mau gimana?
Sampailah alhamdulillah banyak sekali aku diberkahi teman-teman di Tuku, di manajemen, di ops yang banyak memberikan masukan.
Terus banyak tetangga toko yang juga memberikan pandangan.
Sampailah akhirnya kita mendapatkan yang biasanya orang-orang pahami di pandemi, cara kita bertahan tentunya.
Amankan cash flow terlebih dahulu. Kedua, berusaha menjadi adaptif atau agile secara bisnisnya.
Tapi tadi yang seperti Mbak Ona tanyakan, bagaimana nih kita terus punya kreativitas, terus berinovasi di masa pandemi.
Buat aku, dari pengalamanku di tahun lalu dan aku yakin teman-teman di Tuku juga semuanya sepakat, yang bisa men-drive itu semua hanyalah sebuah harapan.
Sebenarnya. Jadi sebenarnya yang tadi kita memutuskan, jadi kita sisa tabungan ini mau kita apakan, itu yang membuat kita bergerak adalah salah satunya adalah
Kesenangan dari tetangga Tuku yang tidak boleh hilang.
Mereka merasa, kita pikir, ah lagi COVID, mereka nggak minum es kopi susu ya.
Oh, ternyata es kopi susu merupakan salah satu tools untuk mewaraskan mereka saat di rumah.
Makanya saat itu kami di Tuku mengeluarkan botolan 1 liter bernama Tukucur.
Alhamdulillah saat itu juga kalau kami ingat backflash, yang terus membuat harapan itu membuat kami terus bergerak bertanya.
Salah satunya waktu itu juga ngobrol dengan teman-teman dari Kementerian Koperasi dan UMKM, juga kita melakukan video Zoom saat itu, kita sharing bersama Smesco.
Saat itu akhirnya kita menggalangkan bersama pelaku industri kopi tentang ngopi di rumah.
Makanya kami sebagai Tuku mengusulkan kalau kami mau coba kopi botolan 1 liter. Begitu itu works, ya sudah kami juga sampaikan di grup dan di meeting bahwa ini coba di jalan.
Alhamdulillah sampai sekarang itu menjadi salah satu.

Tapi apakah itu sebuah kreativitas? Saya tidak berani bilang itu kreatif, tapi yang jelas efek dari kepepet itu real di masa pandemi ini.
Jadi justru kalau kita mau bisa kreatif, bagaimana kita bisa bertahan di pandemi, coba diingat-ingat aja apa yang kita pengen, apa harapan apa yang ada selama ini kita punya, diperjelas lagi.
Dan aku merasa itu yang akan menarik kita untuk menggali berbagai ide kreativitas, menarik berbagai
Effort kita untuk berusaha lebih di masa pandemi ini.
Justru keberkahan pandemi ini adalah sebuah motivasi yang diberikan Tuhan untuk kita untuk melakukan yang lebih baik lagi.
Aku percaya Indonesia punya resource lebih lengkap daripada negara-negara lain untuk kita utilisasi sehingga kita bisa membuat sebuah usaha yang akhirnya kita bisa recovery lebih cepat daripada negara-negara lain.
Berarti memang kalau saya lihat, jadi walaupun pandemi, salesnya Kopi Tuku tetap melonjak nih. Kayak gitu nih.
Dan itu disepakati kok, semua pelaku industri banyak melakukan.
Paling tidak kami dengan pelaku-pelaku industri kopi gitu.
Tapi alhamdulillah dengan berbagai apa tadi, action yang coba dilakukan ya, pendekatan-pendekatan yang dilakukan, plus kami diberkahi konsumen yang sangat baik.
Kami menyebutkan tentang kartuku tadi.
Mereka dengan loyalnya membuat kami punya apa ya, energi untuk hidup lebih aja sih.
Jadinya kami terus berkreasi, kami terus in touch, attach sama mereka.
Melakukan Zoom beberapa kali sama tetangga toko gitu.
Untuk menggali kalian butuh apa, bagaimana brand kami bisa hadir di kehidupan kalian.
Alhamdulillah itu membuat kami di Tuku, kami di Maka Group, kami sebagai Tuku bisa menyelamatkan beberapa sister company kami, brand kami yang lain.
Yang mungkin tidak seberuntung buku untuk bisa menyelamatkan semuanya tanpa ada yang dirumahkan atau ada yang dipotong gajinya.
Wow, Mas Andanu, ini menarik banget nih, apalagi kalau ngomongin hashtag tetangga tuku.
Itu saya merasa bahwa Mas Andanu ini pintar banget dalam menjaring suatu komunitas.
Dan sepertinya ini nanti kita akan ngobrol lebih lanjut lagi di sesi kedua karena waktu kita sangat tipis banget.
Aduh, cantik banget. Selamat siang, Mbak Chris.
Ya, Mbak Christine, pertanyaan serupa saya ajukan ke Mbak Christine Laiva juga nih.
Dari sudut pandang Mbak Christine sendiri, adakah peluang bagi UMKM untuk mensiasati keadaan seperti sekarang?
Kalau peluang pasti tetap ada ya, apalagi sekarang kita ada teknologi, kita ada media sosial.
Jadi sebenarnya kalau kita bahas tentang peluang itu nggak akan habis.
Itu tergantung balik lagi ke yang sudah disampaikan Mas Andanu.
Gimana caranya kita supaya agile, gimana caranya supaya kita beradaptasi di keadaan sekarang.
Nah, kalau untuk TSR, kita kan media ya.
Jadi memang Kak, di saat pandemi orang butuh informasi dan akhirnya yang kita lakukan adalah kita harus gencar di media sosial.
Nah, itu salah satu yang kita lakukan selama pandemi.
Dan konten kita juga kita sesuaikan.
Kita kan sebenarnya ngebahas bisnis industri kreatif.
Tapi karena pandemi dan itu impact semua orang, jadi kita memutuskan untuk oke, sepertinya kita perlu nih ngangkat topik.
Kita perlu cover juga nih COVID meskipun nggak sesering media massa lainnya ya.
Tapi setidaknya kita tetap aktif dalam menginformasikan apa yang terjadi, update terbaru.
Nah, itu mungkin contoh kecil dari kami.
Tapi ya kalau peluang pasti selalu selalu ada sih.
Ya, benar banget Mbak Christine.
Saya juga percaya kita harus tetap optimis.
Peluang akan selalu ada.
Tapi bagaimana kita berpikiran jernih untuk mencari peluang tersebut.
Dan mungkin dari Mbak Christine sendiri ya tadi sudah menyampaikan mengenai

mbak christine sendiri ya tadi sudah menyampaikan mengenai

Kreatif itu melekat sekali. Tools yang paling mudah dijangkau oleh semua orang sekarang itu adalah social media.
Kita harus benar-benar bisa mengerti dan mempelajari digitalisasi tersebut.
Nah, itu nanti kita mungkin akan bahas di sesi selanjutnya.
Tapi Mbak Christine kalau misalkan nih.
Saya ingin bertanya bagaimana The Finery Report memandang usaha-usaha pemerintah dalam memutus penyebaran COVID-19.
Termasuk strategi PPKM yang sudah dilakukan. Oke, ini

termasuk strategi ppkm yang sudah dilakukan

Kebijakan PPKM, terus kebijakan dalam memutus penyebaran COVID-19.
Nah, menurut Mbak Christine dari sisi The Finery Report itu gimana pandangannya?
Oke, sebenarnya mungkin gini ya.
Kita tuh siapa?
oke sebenarnya mungkin gini ya

Itu kan semua tiba-tiba ya.
Maret tahun lalu semuanya oke, work from home.
Dan peraturannya juga ketat banget ya.
Di awal yang kita nggak bisa ke mana-mana dan semua usaha harus banyak yang harus tutup.
Nah, secara garis besar sih, ini saya akan ngomong dari industri kreatif ya.
Secara garis besar kita semua terdampak.
Termasuk kami, meskipun kita media digital.
Tapi semuanya pasti kena.
Dan kita dituntut untuk bisa beradaptasi.
Misalnya dengan menggunakan Zoom, dengan belajar media sosial.
Apa, beralih ke mungkin expand ke YouTube.
Nah, tapi dalam kesempatan ini aku juga ingin tekankan ya.
Empat bidang di kreatif ini.
Industri yang saya lihat paling terdampak dari PPKM.
Yaitu film, musik, teater, dan tari.
Nah, kenapa aku highlight empat ini?
Karena empat-empatnya nggak bisa dilakukan di rumah atau dari Zoom.
Contoh penari koreografer, mata pencaharian mereka kan memang tampil ya.
Begitu juga dengan film dan teater.
Di mana syuting itu nggak bisa dilakukan secara virtual seperti kita sekarang.
Meskipun ada ya misalnya ngajar musik misalnya.
Mungkin masih bisa dilakukan virtual atau mengajar menari.
Misalnya mungkin bisa, tapi penghasilannya pasti menurun drastis.
Dan yang pasti nggak akan maksimal, tetap harus tatap muka.
Sebenarnya kalau mau lebih maksimal ya.
Tapi ya karena kondisi seperti ini, ya mau nggak mau daripada nggak ada penghasilan.
Tapi memang keempat ini yang paling terpuruk karena pandemi.
Dan dampaknya juga bisa dirasakan ya ke bisnis lain.
Kan jadinya tutup ya, karena nggak bisa buka dong pastinya.
Dan juga musik contohnya.
Ada kru di belakang panggung yang bergantung dari event.
Nah, dan banyak banget pekerja-pekerja di keempat industri ini yang akhirnya harus banting setir.
Mereka harus cari cara gimana nih supaya kita survive.
Gimana supaya kita bisa bertahan hidup selama.
Ya, PPKM memang ada yang pasti ada pro dan kontra ya.
Di satu sisi, oke, WFH memang menekan laju penyebaran COVID.
Tapi ada juga yang contoh keempat industri tadi yang sebenarnya nggak bisa.
Dan tidak hanya empat industri ini.
Saya yakin di luar sana juga banyak yang nggak bisa WFH.
Karena tuntutan ekonomi atau tuntutan kerjaan.
Itu sih kalau dari.
Baik, betul sekali.
Terima kasih Mbak Christine atas sedikit informasinya.
Begitu bermanfaat sekali.
Dan saya yakin masyarakat juga benar-benar bisa lebih aware lagi mengenai apa yang sudah dilakukan oleh pemerintah.
Dan mengikuti prokes tentunya.
Dan kita sebentar lagi akan tetap melanjutkan dialog.
Tetapi setelah jeda berikut, jangan beranjak terlebih dahulu. Tinggallah di rumah jika tidak ada kebutuhan yang
Semua orang harus berperan serta, semua warga harus ikut berkontribusi.
Tanpa kesatuan itu kita tak akan mampu menghentikan penyebaran COVID.
Semoga Tuhan Yang Maha Esa memberkahi kita semuanya.
Baik, terima kasih.
Anda masih bersama Dialog Produktif Selasa 22 Juni 2021 dari Media Center KPC PEN.
Kita masih bersama Kang Vicky Satari, staf sus Menteri Koperasi dan UKM.
Masih juga bersama dengan Mas Andanu Prastyo, founder Kopi Tuku dan Maka Group.
Karena tadi mungkin sempat terputus sedikit ya.
Kita belum selesai, kita masih pengen denger nih pemaparan dari Kang Vicky.
Tapi nggak apa-apa, kita sudah kembali lagi.
Oke, Kang Vicky, jadi digitalisasi ini adalah sebuah keniscayaan yang tadi sudah sempat di mention juga sama Kang Vicky ya.
Terlebih saat adanya disrupsi besar akibat pandemi.
Nah, jadi memang ada 4 pilar untuk mewujudkan ekonomi digital.
Seperti infrastruktur digital itu salah satu.
Contohnya hingga riset dan inovasi.
Nah, apa yang bisa Kang Vicky jelaskan terkait hal itu dan apa artinya bagi UMKM, UKM?
Ya, jadi pertama pemerintah membangun infrastruktur digital, ya, internet dan seterusnya.
Ini kan sebetulnya adalah dengan dana rakyat melalui pajak dan seterusnya.
Jadi ini harus kembali kepada masyarakat.
Khususnya siapa UMKM yang adalah 99,9 juta.
Sehingga kita ingin pastikan pertama nih dijagain dulu situasinya.
Studi bisnisnya, proteksinya.
Salah satunya udah ada penutupan.
Tadi siang baru saja juga Pak Menteri preskon ya bersama dengan salah satu e-commerce internasional.
Besar yang sudah menutup tiga sektor produk, yaitu fashion, kemudian ada kria dan kuliner.
Itu adalah tiga sektor yang terbesar.
Apa semuanya ditutup gitu ya dari keran impor.
Nah, dari hulunya sebetulnya kaitannya digitalisasi ini ada empat masalah.
Untuk UMKM ya yang perlu diadres.
Solusinya pertama adalah literasi digital.
yang kedua adalah kapasitas
Yang kedua adalah kapasitas produksi.
Yang kedua adalah kualitas produk.
Yang keempat adalah akses pasar.
Nah, dari sisi literasi tentunya proses pendampingan ini penting.
Banyak kita sekarang sudah ada gerakan bersama UMKM Indonesia.
Ada sekitar 8 asosiasi organisasi komunitas pendamping UMKM ini sudah berhimpun.
Berkonsolidasi, total ada sekitar 25.000 pendamping UMKM yang dikoordinasikan.
Kemudian dari sisi produk, dari sisi kapasitas dan kualitas produk, tentunya ini proses di luar ekosistem digitalnya nih.
Jadi ada program dari Kemenkop UKM, ini factory sharing, rumah produksi bersama.
Di mana ingin memastikan konsolidasi UMKM ini bukan hanya dari sisi branding,
Tapi juga dari sisi proses produksi.
Sehingga apa? Skala ekonominya itu dapat.
Nggak semua UKM, ya kecil-kecil, main di hilir.
Mesti investasi.
Mesin misalnya.
Akhirnya skala ekonominya kan nggak dapat.
Nah, ini juga ada pendekatan factory sharing.
Termasuk kualitas produk juga banyak sekali ya program-program pelatihan untuk desain, branding, dan seterusnya.
Dan terakhir akses pasar.
Tadi juga sudah saya sampaikan, salah satunya adalah yang masif itu LKPP, pengadaan barang dan jasa pemerintah, dan punyanya BUMN, pasar digital UMKM ya.
Nah, dari empat masalah ini kita ingin masuk ke pelakunya nih. Dari
Dari seluruh pengalaman, juga riset data dan yang sudah kita kumpulkan, ternyata kemarin kita di awal pandemi ini survei dengan IDEA, Asosiasi E-Commerce Indonesia.
Dari 1.000 pelaku UMKM yang didampingi untuk onboarding di e-commerce nasional, itu hanya 400 yang berhasil onboard, yang berhasil buka akun.
dari yang empat ratus ini hanya empat puluh yang berhasil

Ini belum ngomongin repeat order ya, ada pesanan-pesanan yang berikutnya.
Karena ternyata tadi isunya kan memang kapasitas produksinya, kualitas produknya belum konsisten dan seterusnya.
Sehingga kita mulai mendorong hari ini bagaimana ada fokus trade area per level usaha.
Usaha mikro kita dorong untuk kredit dulu di.
Media sosial atau e-katalog. Check out-nya tetap masih di apa namanya di sosial media misalnya chat room misalnya.
Jadi contoh pedagang pasar basah gitu yang sekarang jumlahnya ada 12,5 juta di Indonesia.
Itu cukup pakai, kita ajarkan pakai video call. Jadi orang kan sekarang ada pembatasan mobilitas. Gitu.
Video call untuk bisa memilih produk, kemudian untuk logistiknya, transportnya bisa pakai ojol.
Atau pakai kerjasama dengan perusahaan-perusahaan logistik di satu pasar.
Jadi ekosistemnya juga dibentuk. Itu untuk usaha mikro yang jumlahnya 98, sekian persen.
Ini fokusnya itu sebetulnya di situ, isu digitalisasi UMKM.
Karena kita yakin lah kalau misalnya kayak model Mas Andanu, Mbak Christine,
Itu kan semuanya udah advance dari sisi digitalisasinya.
Transaksinya semua channel, semua platform tuh udah aktif lah gitu ya.
Digitalisasi ya pasti di mikro nih, 99%-nya.
Nah, itu satu ya. Jadi yang usaha kecil itu ke mana?
Onboardingnya itu di marketplace lokal atau marketplace homogen.
Jadi nggak langsung serta-merta harus masuk ke e-commerce yang unicorn.
Kenapa? Karena kalau besar, trafficnya semakin besar, kapasitas permintaannya juga akan sulit dibendung.
Ketika kita mengecewakan konsumen terkait dengan kualitas dan kapasitas.
Produknya, itu kan ada rate-nya nanti. Gitu.
Nah, yang usaha menengah sudah dilatih nih.
Kan kalau kita tahu ya e-commerce homogen itu banyak.
Kalau misalnya yang hortikultura atau pertanian ada Tani Hub, ada Aruna yang perikanan.
Sayuran ada Sayur Box, yang produk Kria itu ada Krealogi by Du Anyam gitu ya.
Nah, baru yang menengah kita dorong ke marketplace nasional.
Sampai dengan regional dan.

Betul-betul kita identifikasi. Nah, yang terakhir ini saya sampaikan.

Pemerintah ini penting untuk berkolaborasi sinergi dengan seluruh stakeholders.
Dengan multi pihak, nggak bisa sendiri gitu ya.
Yang pasti tadi saya di awal sudah sampaikan.
Ada kementerian lembaga lainnya, pemerintah daerah, ada BUMN, ada tech company-nya.
Ada pembiayaannya, ada dari sisi kampusnya.
Tapi yang penting dihadirkan adalah peran agregator, enabler, accelerator, dan incubator. Ini
Yang sebenarnya penting, bagaimana UMKM ini dimoderasi dari hulu ke hilir.
Saya sebilangnya bahkan dari hilir, hulu, hilir.
Kenapa hilir dulu? Kita cek dulu market insight-nya.
Karena sekarang tuh pasar berubah bukan hanya tren, tapi konteks.
Tadi Mas Adudu bilang, jualan kopi itu sekarang literan di rumah.
Orang nggak membatasi lebih banyak interaksi kan gitu.
Setelah dicek dari hilir ke hulunya, bahan bakunya ada nggak?
Bisa di scale up nggak? Kemudian diproses, bisa masuk ke skala ekonomi.
Tadi dengan strategi konsolidasi gitu ya.
Pembiayaannya masuk, pendampingan SDM-nya masuk di situ.
Link and match dengan off-taker dengan buyernya dilakukan.
Jadi agregator ini penting untuk bisa memastikan semua inisiatif kita ini bisa sustain.
Karenanya Kementerian Koperasi dan UKM sesuai arahan Pak Menteri, kita harus
Model yang bisa kita replikasi, duplikasi, bersinergi dengan lintas stakeholders.
Baik, terima kasih Kang Vicky, very insightful.
Dan lagi-lagi saya pengen ingatkan buat masyarakat dan teman-teman semua bahwa
Kolaborasi itu penting, apalagi Indonesia, masyarakat Indonesia ini melekat sekali dengan
Dan saya juga pengen ajak teman-teman untuk selalu membeli, menggunakan, dan support produk lokal.
Produk asli Indonesia.
oke kalau begitu kita langsung aja belajar lebih banyak lagi

Tentang digitalisasi. Kita langsung masuk ke Mas Andanu Prastyo.
Mas masih bersama kita ya, Mas.
Nah, ini ya kalau ngomongin digitalisasi yang kita percaya.
Itu termasuk bagi UMKM saat pandemi ini menjadi sebuah tools yang bagus banget buat mereka.
Nah, bagaimana Anda melihat platform digital ini bisa membantu bisnis mereka?
Mungkin dari experience Kang Vicky sendiri dalam menggunakan tools.
Digital ini di Kopi Tuku, boleh di-share ke teman-teman semua?
Yang jelas aku pribadi pun dan Tuku juga bukan.
Tipe yang sangat update sama sesuatu hal yang bernama digital.
kak tuku sejak dua ribu lima belas pun bisa dilihat kami menggunakan social media aja cukup jarang tidak intens
Kami menggunakan sosial media aja cukup jarang, tidak.
Intens. Kemudian kamu baru menggunakan
E-commerce.
Atau marketplace ini.
Itu pun baru pas pandemi kemarin.
Jadi kalau nggak ada pandemi, kami tidak mencoba hal digital tersebut gitu.
Tapi yang di sini yang jadi harus kita garis bawahi, aku rasa.
Konteks digital ini, gambaran gampangnya adalah ini mempermudah kita untuk mencolek orang yang jauh sekali. Gitu.
Yang kita pikir potensi market kita ada di radius berapa kilometer.
Tapi sejak ada digital, kita punya potensi yang rasanya kita tidak terbayang.
Sebenarnya ada berapa banyak yang akan suka sama produk kita gitu.
Jadi yang harus kita ingat pertama dalam konteks digital ini.
Buat teman-teman pelaku UMKM semua adalah
Dengan adanya digital, rasanya tidak ada lagi alasan untuk menunda-nunda.
saat kita punya ide saat kita pengen melakukan usaha

Dengan adanya digital kita mempermudah yang harusnya lewat kios.
Jadi tidak perlu sewa kios. Tinggal buka akun di salah satu marketplace misalnya.
Yang tadi Kang Vicky bilang harus bikin nyiapin kerja sama sama pihak ketiga untuk logistik.
Itu mereka sudah menyiapkan itu juga gitu.
Jadi dengan adanya digital ini, satu membuat kita tidak perlu menunda lagi.
Ini akan membuat inisial investasi kita menjadi lebih rendah.
Yang kedua, kita bisa memperluas cakupan pasar kita.
Dan yang ketiga, dengan adanya digital ada data di dalamnya.
Ada sesuatu yang bisa kita olah, kita bisa personalisasi.
Kita bisa lebih menspesifikkan target kita gitu.
Orang mungkin di Jakarta senangnya kopinya seperti yang Tuku buat sekarang.
Tapi begitu saya harus ke Aceh, mungkin saya harus mengecek terus pembelian di sana.
Gather feedback, nanti akhirnya jadinya saya harus meluncurkan produk tersendiri.
Yang khusus di Aceh misalnya.
Intinya digital ini akan membantu. Kayak
Contoh saya dengan marketplace yang saya gunakan sekarang aja.
Fungsinya karena saya tidak bisa, mohon maaf kalau saya terlalu jujur.
Saya terlalu malas untuk mencatat.
Dengan adanya marketplace ini akan membantu merunut ada pesanan apa aja.
Harus diatur seperti apa dan sudah ada sistem yang membantu.
Dan aku sendiri akan terbantu sekali untuk merunut hal tersebut.
nah yang tapi jauh lebih penting
Lupa di poin keempat dalam konteks digital ini.
Kembali lagi, marketnya kita nggak pernah tahu sebesar apa.
Ada disruption teknologi, ada disruption digital ini.
Sekarang seberapa siap operasional kita dalam menanggapi potensi market yang dihadirkan sama digital.
Karena jujur dari pengalaman kami di Tuku,
Kami juga memulai jualan botolan itu dari 50 botol, 10 botol.
Tapi rasanya ada juga satu hari kita bisa jualan beratus-ratus botol.
Itu pun juga pernah terjadi gitu.
Atau zaman dulu kita jualan satu gelas, hari pertama saya jualan itu 16 gelas.
Ada masanya sebelum beberapa saat sebelum Pak Presiden datang, kita bisa jualan 1.000 gelas gitu.
Itu sebuah efek yang kita tidak tahu, tidak kita perkirakan.
Gitu. Karena buat aku hanya menyiapkan operasional untuk 300.
Makanya begitu Pak Presiden datang saat itu.
2017, 3 bulan kemudian saya langsung menyiapkan satu toko lagi khusus untuk menghandle produk apa.
Supaya customer experience toko biasa dan toko online berbeda.
Tapi yang jelas toko online ini juga saya siapkan kapasitasnya 3 kali lipat.
Untuk menanggapi potensi market yang saya sendiri pun tidak tahu.
Jadi saya rasa digital itu sangat berpengaruh sekali.
Tapi saya paham, saya juga bergerak di asosiasi kopi.
Banyak teman-teman yang mungkin petani-petani lebih senang menulis di buku daripada dengan digital tersebut.
Tapi ya ini akan membantu sekali untuk mensinergikan, mensinkronisasikan semuanya.
Supaya nanti tadi Mas Vicky bilang agregator, enablernya semuanya bisa mudah dalam.
Lebih komprehensif dalam menjalankan.
Industri indeks
Oke, baik. Terima kasih Mas Andanu atas pemaparannya.
Dan sekarang saya ingin ke Mbak Christine.
Nah, kalau menurut Mbak Kristi nih,
Apakah peningkatan industri kreatif dan UMKM di tanah air sudah cukup signifikan?
Peningkatan dalam maksudnya jumlah usaha atau apanya nih?
Industri kreatif peningkatannya dalam jumlah usaha dan juga perkembangannya kali ya.
Dari segi inovasi itu mungkin bisa dinilai dari situ.
Oke, ini jawabannya bisa bisa beragam nih, tergantung dari industri apa ya.
Tapi kalau dari selama ini yang saya lihat, udah sebenarnya itu sudah banyak banget yang misalnya brand yang sudah mendunia.
Yang sudah, contoh, saya baru dapat berita kemarin.
Ada pembuat sepeda dari bambu yang bahkan sudah ekspor ke negara-negara lain.
Nah, dan yang pasti sih udah banyak ya.
Mungkin banyak yang kita belum tahu.
Nah, tapi dari sisi inovatifnya yang pasti iya banyak.
Apakah sudah cukup?
Yang namanya inovasi sih sebenarnya apa ya, itu akan terus berlanjut.
Dan itu nggak akan berhenti di satu tempat.
Jadi ya mungkin kalau ditanya apakah cukup ya itu sih, itu akan terus berlanjut sih.
Sampai selesai pandemi juga saya yakin pasti akan ada inovasi baru yang dilahirkan dari industri kreatif dan UMKM kita.
Dan kalau soal
Kalau mungkin aku ambil contoh lagi di
Saya pernah ketemu satu brand yang pernah saya wawancarai juga.
Jadi waktu itu mereka juga ngikut program pemerintah.
Nah, jadi mereka membuat perhiasan dari bekas tambang batu bara.
Nah, itu kalau nggak salah di Sumatera Barat.
Nah, kebetulan di mereka nemu lokasi yang sudah nggak digunakan lagi.
Sebagai udah nggak operasional lagi.
Nah, jadi penambangnya juga kehilangan pekerjaan.
Nah, jadi yang mereka lakukan adalah mereka melihat kesempatan itu.
Lalu mereka melakukan riset tentunya.
Nah, penambang batubara yang tadinya kehilangan pekerjaan.
Jadinya mereka membuat perhiasan untuk si brand lokal ini.
Nah, jadi ya jadi hal-hal seperti itu kadang apa ya?
Mungkin sebagai media kadang kita
Kita pasti akan terus nyari berita dan kita pasti akan terus berusaha untuk cari tahu brand-brand.
Dan mana saja yang sudah berinovasi.
Atau membuat suatu produk baru gitu.
Baik, terima kasih Mbak Christine, luar biasa sekali.
Tadi kita sudah mendengar pembahasan dari ketiga narasumber kita.
Dan sudah banyak sekali informasi-informasi yang kita serap.
Nah, sudah dua segmen kita mendengarkan penjelasan lengkap tadi dari para narasumber.
Dan meski penyebaran COVID-19 masih terjadi di tanah air,
Tentunya kita harus tetap optimis.
Demi ekonomi bangkit.
Selanjutnya kita akan memasuki sesi tanya jawab.
Dan bagi Anda atau bagi rekan-rekan media yang ingin mengajukan pertanyaan.
Dengan menyebutkan nama, kemudian dari daerah mana atau media mana.
Dan pertanyaannya ditujukan kepada siapa?
Jangan lupa untuk menyertakan hashtag bantuan UMKM.
Dan kami masih akan kembali sesaat lagi setelah informasi berikut. Vaksin COVID-19 yang beredar di Indonesia telah mendapat izin Badan POM untuk memastikan bahwa vaksin tersebut memenuhi standar kualitas.
Untuk melawan virus yang menyebabkan COVID-19. Jika orang yang telah divaksin terpapar virus COVID-19, maka sistem
Imun akan mengenali virus dan merespons lebih cepat dengan menetralkan virus yang masuk ke dalam tubuh. Dengan vaksin, tubuh akan memiliki perlindungan lebih agar tidak jatuh.
yaitu kang vicky satari selaku staf susmentri koperasi dan ukm
Di nomor 119 extension 9. Ayo sukseskan vaksinasi dan disiplin protokol kesehatan. Lindungi diri, lindungi negeri. Terima kasih Anda masih bersama kami dan saya masih bersama dengan ketiga narasumber yang luar biasa, yaitu Kang Vicky Satari selaku staf sus Menteri Koperasi dan UKM dan juga Mas Andanu Prastyo, founder Kopi Tuku dan Maka Group.
Dan saat ini sudah ada beberapa pertanyaan yang masuk di aplikasi Slido.
Kita juga masih menunggu pertanyaan Anda.
Baik awak media maupun masyarakat untuk bertanya kepada narasumber pada diskusi siang hari ini.
Jangan lupa pertanyaan ditujukan untuk siapa dan juga dengan menyertakan hashtag bantuan UMKM.
Baik, pertanyaan pertama ada datang dari.
Coba kita lihat, sudah banyak sekali pertanyaan yang masuk.
ini kita dapat
Ini kita.
Dapat pertanyaan dari Ramdhani.
Berasal dari Bantul.
Dan ditujukan kepada Pak Vicky.
Pertanyaannya adalah, kalau kami yang ada di daerah, bagaimana cara mendapatkan bantuan UMKM?
Dan bagaimana mengeceknya?
Boleh silakan dijawab, Kang Vicky.
Ya, kalau untuk Banpres tadi ya, disalurkan langsung ke rekening bank penyalur.
Jadi bisa dicek di BRI juga.
Sudah ada aplikasinya ya.
Tapi untuk informasi lebih jelas, Masnya bisa cek di websitenya Kemenkop UKM.
www.kemenkopukm.go.id atau di akun media sosial resmi @kemenkopukm.
Semua informasi data sebetulnya ada di platform-platform tersebut.
Ya, terima kasih Kang Vicky.
Ya, betul sekali.
Untuk yang ingin mengetahui informasinya lebih lanjut, langsung saja.
Di follow tuh sosial medianya Kemenkop UKM.
Dan bisa dicek juga di websitenya.
Baik, yang kedua pertanyaan datang dari, wah banyak banget nih.
Kita pilih dulu karena pertanyaannya banyak sekali.
Pertanyaan kedua, kita masuk dari Ujang.
Ini pertanyaan ditujukan kepada Pak Andanu.
Bagaimana inovasi bisnis kopi Anda di masa pandemi? Apakah mendalami digitalisasi?
Boleh dijawab.
Mas Andanu?
Mohon maaf sebelumnya untuk Mas Andanu, audionya boleh dibuka dulu.
Oke, baik, udah kembali lagi.
Tadi thank you, Mbak Natna.
Ujang tadi ya?
Iya, dari Ujang.
Mas, jadi posisi seperti yang tadi saya sampaikan bahwa kita ada beberapa ikhtiar yang kami lakukan.
Memang yang paling works seperti yang mungkin banyak diketahui bahwa kami mengeluarkan di pandemi kemarin mengeluarkan botol Tukucur dan botol Tukuin.
Itu adalah sebuah konsep kami.
Sebenarnya kami punya cara untuk mengajak orang untuk mengubah behavior penggunaan plastik sekali pakai dengan meluncurkan namanya Tukucur, yaitu adalah tuku dikucur dan tuku dalam bentuk curah. Nah,
Cuma kami luncurkan lebih awal dalam bentuk botol yang 1 liternya.
Untuk membuat orang lebih sering di rumah tapi bisa menikmati Tuku gitu.
Terjadi social distancing, tapi cash flow dari Tuku tetap terjaga.
Kenapa kami pakai digital?
Karena kembali kami butuh bantuan sebuah platform yang bisa menyiapkan sebuah sistem yang komprehensif dari sistem order sampai pengantarannya.
Itu dari segi pendapatan, tapi di sisi digital lain yang kami juga coba lakukan.
beberapa di sebuah platform
beberapa di sebuah platform
Salah satu yang paling penting di masa pandemi adalah membuat brand kita itu eksis.
Nah, brand, untuk menjadi brand yang eksis, kami menggunakan beberapa cara.
Salah satunya di Instagram kami, di sosial media.
Kami melakukan beberapa postingan yang sifatnya mengajak orang untuk merecall kenikmatan yang ada di toko.
Jadi misalnya kami memposting pojokan tuku tempat duduk orang-orang tapi dalam keadaan kondisi kosong untuk merecall kekangenan tersebut.
Atau yang ketiga kami melakukan Zoom tadi seperti saya ceritakan.
Dengan tetangga Teguh.
Terakhir kami melakukan dengan Kakak Toko BSD.
Kami hanya untuk bercengkrama, saling bercerita gimana apa kabar.
Kami bertegur sapa.
Terakhir, meskipun tidak terlalu digital, tapi melalui platform digital kami menggunakan salah satu movement besarnya adalah selama bulan Lebaran, selama Natal.
Misalnya Lebaran kami punya produk namanya Beri Maaf.
Itu adalah buat produk Tuku yang ditulis.
Kami bekerjasama dengan agensi 6616. Kami.
Produk Maaf itu kami berharap Lebaran di masa pandemi bisa lebih personal.
Seperti maaf belum bisa ngopi bareng lagi.
Jadi mereka berlebaran secara langsung dan tapi menggunakan produk.
Yang kedua, kami bekerjasama dengan Pos Indonesia.
Kami paham bahwa di masa pandemi ini sulit sekali bersilaturahmi.
Jadi kemarin kami menyiapkan satu buah kartu pos yang berisi kopi dan coklat Indonesia dari Indonesia.
Yang mana kartu pos tersebut adalah sebuah bungkusan tipis yang di dalamnya ada kopi sekali seduh.
Dan ada perangko dari Mas Andanu, mohon maaf.
Waktunya agak ya, kita sudah dikejar-kejar waktu karena sempit sekali.
Tapi terima kasih atas jawabannya Mas Andanu.
Semoga menjawab untuk Ujang.
Dan selanjutnya ada pertanyaan kepada Mbak Christine.
Dari Sandro di Jakarta.
Pertanyaannya adalah bagaimana agar kita bisa kreatif berbisnis di masa pandemi.
Silakan Mbak Christine.
Ini pertanyaannya luas banget ya cakupannya.
Mungkin bagaimana kreatif selama pandemi.
Aku mungkin ambil contoh dari yang dijelasin Mas Andanu tadi ya.
Yang kopi literan.
Sebenarnya menjadi kreatif itu dimulai dari hal yang simple.
Yaitu memahami apa yang dibutuhkan orang.
Karena pada dasarnya menjadi kreatif itu kemampuan memecahkan masalah sebenarnya.
Nah, balik ke contoh yang tadi.
Misalnya karena lagi pandemi, semua orang di rumah.
Ini gimana nih, bisnis harus jalan kan.
Nah, kita harus mikir.
Mungkin kita nggak lagi keluar terus nongkrong di tempat kopi.
Oke, jadi sekarang kita ngopi di rumah.
Nah, solusinya ya kopi literan itu sebenarnya menurut saya sangat kreatif.
Dan ya saya juga beberapa kali beli kopi literan gitu.
Nah, itu contoh kecil ya untuk menjadi kreatif.
Nah, aku nggak tahu bisnisnya Kak Sandro itu apa.
Tapi kalau tips dari aku sih ya itu tadi.
Kita harus paham apa yang dicari orang.
Kita harus paham juga apa ya yang dibutuhkan.
Masalah apa yang kita mau cari solusinya.
Biasanya sih dimulai dari itu ya.
Karena sangat luas nih kalau mau dijelasin.
Baik, Mbak Christine, terima kasih atas jawabannya.
Dan sekali lagi saya ingin mengucapkan terima kasih buat teman-teman semua yang masih bersama kami.
Dan mohon maaf jika pertanyaan yang belum terjawab mungkin akan dijawab di lain sesi.
Nah, sekarang kita sudah masuk bagian akhir diskusi kita siang ini.
Tapi sebelumnya saya akan meminta closing statement terlebih dahulu dari para narasumber.
Yang pertama, saya persilahkan kepada Kang Vicky Satari.
Kunci dari semuanya tadi ya.
Dari diskusi kita ini kan ada beberapa kata yang perlu di highlight.
Adaptasi transformasi jelas.
Inovasi ini tentunya menjawab dari segala banyak perubahan yang memang ini menjadi tantangan abadi dari semua pelaku usaha.
Itu kan perubahan.
Begitu cepat, bukan hanya, sekali lagi, bukan hanya tren bahkan konteks.
Sinergi kolaborasi, gotong royong sudah pasti untuk membangun optimisme.
Jadi digitalisasi itu adalah bagian dari adaptasi teknologi.
Bicara tentang konsolidasi, itu adalah bagian dari inovasi bisnis model.
Kemudian agregasi itu adalah bagian dari menghubungkan hulu dan hilir.
Sehingga proses usaha kita bisa lebih berkelanjutan.
Dan jangan lupa untuk terus explore.
Cara-cara inovatif baru gitu ya.
Dari semua sumber.
Jadi terakhir tuh memang kuncinya adalah optimis.
Demikian, Mbak Anna.
Baik, terima kasih Kang Vicky.
Dan selanjutnya saya meminta closing statement singkat nih dari Mas Andanu Prasetyo.
Gue melanjutkan dari.
Kang Vicky aja bahwa.
Tadi aku juga sampaikan di awal.
Dan melanjutkan dengan kata optimis tadi.
Tadi optimis dan aku bilangnya harapan.
Itu aku rasa.
Rasanya kan tidak ada rumusan pasti untuk menjawab ini semua gitu.
Yang kita bisa lakukan hanya terus bergerak.
Yang kita bisa membuat kita bergerak ya adalah sebuah motivasi.
Dan kita nggak akan punya motivasi kalau tidak punya harapan atau tujuan yang jelas di depan sana gitu.
Yang jelas.
Saat ini yang kita bisa lakukan.
indonesia membantukan kita semua untuk penuh opan berapa juta
Perekonomian dengan berbagai UMKM-nya gitu.
Jadi dengan banyaknya penduduk di Indonesia ini.
Dengan berbagai resource yang kita punya.
Ini adalah kesempatan terbaik kita untuk membantu negara kita merecovery perekonomiannya.
Ini adalah saat paling nyata untuk kita bergotong royong bersama.
terima kasih mbak ana
Baik, terima kasih. Dan terakhir saya persilakan kepada Mbak Christine Laiva.
Saya juga melanjutkan aja.
Sebenarnya poinnya udah disebut Mas Vicky sama Mas Andanu juga.
Saya harap inovasi tetap berlanjut meskipun sedang pandemi.
Dan ya memang pasti sulit.
Yang namanya menjadi kreatif dan menjadi inovatif itu pasti sulit.
Dan butuh waktu yang nggak sebentar.
Banyak proses trial dan error.
Dan balik lagi mungkin ke pertanyaan yang saya dapat tadi.
Dan menjadi kreatif itu bisa dimulai dari hal yang kecil.
Contoh yang saya gunakan ya tadi.
Misalnya kopi literan gitu.
Tapi ya saya harap sih kita nggak berhenti ya berinovasi.
Meskipun nanti pandemi sudah selesai.
Saya harap kita tetap bisa maju industri kreatifnya.
Terima kasih, Mbak Christine.
Dan baik, sekali lagi saya ingin mengucapkan terima kasih buat
Kang Vicky Satari selaku staf khusus Menteri Koperasi dan UKM.
Kemudian juga kepada Mas Andanu Prastio, founder Kopi Tuku dan Maka Group.
Sekali lagi terima kasih sudah meluangkan waktu dan bergabung bersama kami.
Salam sehat selalu.
Pemerintah mendorong digitalisasi UMKM agar bisa terus meningkatkan perannya di tanah air.
Terutama di saat pandemi ini.
Di saat yang sama, pemerintah bersama semua pihak harus bersinergi untuk bisa menghadapi penyebaran COVID-19.
Kepedulian sesama bisa membantu negeri ini keluar dari pandemi.
Saya, Anda, dan kita semua punya satu kemauan yang sama.
Agar negeri ini bisa terbebas dari pandemi COVID-19 secepatnya.
Agar ekonomi lebih cepat pulih.
Saya Banadi Kurnia Dewi undur diri.
Sampai jumpa lagi. Tak perlu kau resah, jangan kau susah, karena ini.